Spoiler, tapi ramai banget di lini masa tulisan-tulisan yang ya sedikit spoiler mungkin ya.
Nah, riuh penayangan Avengers Endgame ini rasanya juga memang nggak bisa lepas gitu dari sorotan warganet tanah air yang kreatif banget ya.
Film berdurasi 3 jam ini jadi perbincangan karena ada yang nonton jam 5 pagi, bahkan ada ini jadi apa? Topik rehat sejenak dari pemilu 2019.
Nah, saya ajak Anda untuk lihat sejumlah meme karya netizen tanah air. Kita buka beberapa meme-nya.
Yang pertama, oke, ini dia dari @jogjaupdate, here we go, Avengers Endgame.
Tapi yang nonton ternyata semuanya rame-rame.
Di sini ada Stanley di sebelahnya Thanos ya. Stanley ikut nonton di sini.
Kemudian ada seluruh pemain dari Marvel Cinematic Universe.
Ada Thor, ada Thanos, ada Hulk, semua nonton kayaknya semua menikmati ya.
Tapi nggak tahu nih, apakah pesan, apa namanya, boleh kita geser lagi?
Apakah pesan tadi Thanos ketawa?
Ini menunjukkan akhir yang bahagia untuk Thanos atau seperti apa?
Nah, yang belum nonton bisa ditebak-tebak ya.
Selanjutnya kita buka.
Ini dia, ini yang tadi saya bilang.
Kayaknya di lini masa Twitter bahkan masih ada yang ya sedikit-sedikit spoiler lah.
Jadi kayaknya uninstall beberapa app termasuk Instagram, Facebook, Line, sama Twitter untuk menghindari spoiler.
Next kita bergerak.
Oke, gambar selanjutnya.
Ini simulasi ketika nonton Endgame jam 5 pagi.
Ini semoga tidak dianggap menistakan agama ya.
Tapi ini cukup menarik ketika para superhero termasuk superhero Indonesia di sana ini ikut sholat ya.
Oke, kita bergeser selanjutnya.
Wow, ini langsung diposting oleh Cinemax yang tadi menayangkan Avengers pukul 5 pagi gitu.
King T'Challa, Wakanda mungkin?
Oke, kita bergerak.
Nah, ini yang hari ini ramai sekali.
Tadi saya lihat siang 12.000 orang yang likes, tapi kayaknya sekarang bertambah banyak.
Di sini ada muka-muka kandidat-kandidat dari Pilpres.
Kemudian ada Jokowi, ada Prabowo, ada Sandiaga Uno, ada Maruf Amin, ikutan nonton bareng-bareng satu studio.
Menarik sekali ya.
Terus di bawah ini ada Kaesang kalau bisa.
Kita lihat ke bawah.
Kaesang pakai baju Kapten Amerika.
Jadi seolah-olah memang ini semua bersatu karena film Avengers.
Karena hidup tidak hanya pilpres, kita semua cuma ingin berjuang menikmati hidup.
Selamat menunaikan ibadah Endgame.
Ingat, Thanos demands your silence alias jangan spoiler.
Oke, untuk membahas fenomena riuh dari Avengers Endgame ini, bergabung bersama kami ada Yan Wijaya, pengamat film.
Mas Yan, selamat malam.
Mas Yan, saya harus tanya dulu nih, Mas Yan udah nonton belum Avengers Endgame?
Udah nonton? Oke, kalau kita lihat dari apa namanya antusiasnya gitu.
Ini kan hampir seluruh layar di Indonesia, seluruh bioskop di Indonesia, filmnya film Avengers Endgame.
Tapi menurut Mas Yan ini wajar nggak sih ketika ruang-ruang sinema tanah air memberikan layar yang begitu banyak hingga kayaknya ini tuh jadi apa namanya, jadi tanda gitu seolah-olah untuk film dalam negeri.
jangan bersaing deh
Jangan bersaing deh di periode ini.
Untuk Anda ketahui, pada saat ini Indonesia memiliki 1.759 layar bioskop.
Ya, tetapi Endgame ditayangkan di
Ya, jadi hanya sisa 100 layar untuk film yang lain.
Oleh sebab itu, kalau biasanya setiap hari Kamis tayang 3 film Indonesia, untuk Kamis ini absen.
Tidak ada film Indonesia yang tayang karena layarnya memang sudah habis oleh Endgame.
Ya, dengan demikian saya yakin sekali ini adalah hal yang baru pernah terjadi di Indonesia.
Ya, oleh karena itu, film import yang terlaris di Indonesia sepanjang masa adalah Avenger Infinity War.
Jumlah penontonnya 8,1 juta.
Ya, hal itu saya yakin sekali akan dilewatin oleh film Endgame.
Ya, Endgame ini dalam hitungan kasar saya akan mencapai penonton lebih dari 9 juta.
Ya, jadi akan menjadi film-film yang terlaris sepanjang masa di Indonesia.
Baik film impor maupun film dalam negeri.
Film terlaris diprediksi begitu ya di Indonesia khususnya.
Prediksi saya akan mencapai 9 juta.
Nah, ini kan angka angka yang cukup fantastis begitu untuk film asing.
Ini kita tahu produksinya Avengers, kemudian dari produksi whole Marvel Cinematic Universe.
Pemasarannya juga begitu masif hingga perilisannya.
Sebagai apa namanya insan perfilman Indonesia, mungkin apa yang bisa kita pelajari dari seluruh paket film Avengers ini?
Yang bisa saya pelajarin bahwa saya mengharapkan film Indonesia pun akan bisa mencapai.
Angka fantastis seperti itu.
Ya, sementara ini film Indonesia tertinggi angkanya adalah 6 juta ya.
Saya yakin akan bisa dan itu akan terjadi dalam bulan Agustus.
Tidak lama lagi.
Dalam bulan Agustus, setelah 17 Agustus akan tayang film Indonesia superhero yang judulnya Gundala.
Tepatnya seminggu setelah 17 Agustus, tayang itu saya harapkan jumlah layarnya juga akan 1.000 layar lebih.
Dan juga siapa tahu ada bioskop yang akan menayangkan 24 jam mulai dari pukul 5 subuh.
Kalau kita sebagai pencinta film superhero, apalagi ini film Indonesia, itu wajib nonton.
Oke, tapi ini berlebihan tidak sih menonton bioskop membuka penayangannya dimulai dari jam 5 pagi, Mas Yan?
Ya, ini adalah suatu euforia ya bahwa ini film yang sangat dinanti-nanti.
Kalau satu Spiderman, satu Iron Man, satu Captain America.
Filmnya meledak, apalagi di sini ada tiga.
Akan tewas. Ya, itu kan sangat sangat sangat akan dinanti ya.
Ini hashtag spoiler gak sih?
Ini bukan spoiler, karena kita sudah lihat sebelumnya dalam film Film Infinity kan sudah ada, bahkan Nick Fury pun menjadi debu. Infinity Wars.
Yang dimainkan oleh Samuel Jackson, Nick Fury menjadi debu.
Untung dia masih pencet.
Masih bisa calling satu superhero yang akan muncul.
Itu yang kita tonton di Captain Marvel sebelumnya ya.
Saksikan kok. Tapi.
Tren ini bergerak dari mulai film apa?
Maksudnya ketika Avengers Endgame sudah ada di top gitu.
Ini mulai naik awareness masyarakat tuh ketika di film apa ya, Mas Yan?
Film Marvel sampai hari ini sudah dibuat 22 ya.
Ini film yang ke-22.
Sementara Avengers 10.
Ini film yang ke-10 ya.
Ini film sudah naik sejak Civil War.
Mulai dari Avenger.
Karena Avenger itu kumpulan dari superhero.
Semuanya kumpul ya.
Jadi kan jumlahnya banyak sekali.
Apalagi pada waktu Civil, Captain America dan Iron Man membentuk dua kelompok yang bermusuhan.
Itu di situ penonton sudah mulai sangat tertarik ya.
Siapakah yang akan ada yang grupnya Kapten.
Ada yang grupnya Kapten Amerika.
Wika, ada yang grupnya Iron Man, ya enggak? Siapa yang koalisi, siapa yang oposisi gitu ya? Iya.
Sama seperti kita sekarang.
Terbelah dua Indonesia.
101, satu lagi 02.
Itu terbelah dua.
Jumlahnya hampir sama banyaknya.
Tapi kemudian mereka bersatu karena menghadapi satu musuh yang luar biasa.
Dan di sini dalam end game ini yang ketiga, yang
Kita akan melihat mereka itu semuanya bersatu padu.
Menghadapi satu musuh.
Kita akan bisa menangis.
Dan bisa tertawa.
Juga terharu karena ini film komplit.
Selama 3 jam kita disaksikan dengan emosi yang naik turun.
Dan ini sangat-sangat komplit sebagai sebuah film.
Yang akan sangat semuanya bisa menonton lebih dari sekali.
Oh, semuanya bisa menonton lebih dari sekali.
Ini artinya seluruh.
Jadi itu sebabnya saya bilang penontonnya bisa 9 juta lebih.
Karena akan banyak yang menonton berkali-kali.
Mas Yan, ini layar bioskop hampir 90.
Dibuka untuk Avengers.
Kemudian Mas Yan bilang nontonnya nggak bisa lebih dari sekali.
Ini artinya periode demam film Avengers ini bisa bertahan berapa lama? Sebulan kah?
Atau seperti apa?
Menurut saya rata-rata usia film di bioskop.
Kalau misalnya film Indonesia itu 2 minggu.
Kalau film yang luar biasa seperti ini, satu bulan.
Satu bulan ya?
Iya, tapi kita harus ingat ya bahwa sebentar lagi akan tiba bulan puasa, pasti akan berkurang.
Oh iya, betul sekali.
Jumlah layar bioskop ya.
Jumlah layar bioskop akan menurun setelah memasuki bulan puasa.
Ini artinya kalau ada tambahan waktu sebulan masih susah nyari tiket untuk buat nonton minggu depan juga ya berarti?
Tiket mudah didapat kok.
Tiket boleh didapat karena di setiap bioskop itu ada 4 atau 5 layar yang menayangkan.
Jadi setiap setengah jam ada film.
Oke. Mas.
Setengah jam ada film Endgame.
Jadi jangan takut kehabisan tiket.
Datang ke bioskop.
Saya yakin tiket masih bisa besok.
Ya, jangan hari ini.
Ini sih habis.
Besok juga habis sih tadi saya cek.
Mas Yan, tapi tadi ada beberapa warganet yang menyerukan begitu di Twitternya, di media sosialnya.
Kalau euforia film Avengers Endgame ini cukup membuat mereka jadi satu, cukup membuat rehat sejenak dari pemilu.
Apakah ini memang apa namanya strategi bioskop Indonesia untuk menayangkannya lebih awal atau seperti apa, Mas?
Ya, karena Indonesia sudah dalam peta pebioskopan ya, bioskop 21.
XXI itu sudah masuk mendapatkan piala berkali-kali sebagai bioskop terbaik.
Di Asia, 21 adalah bioskop terbaik dan Anda harus tahu Indonesia masuk 10 besar dalam peta pebioskopan.
Jadi sebab itu kita main lebih dulu daripada Amerika.
Amerika main tanggal 26.
kita main tanggal dua puluh empat
Ya, dan selain itu Anda harus ingat semua bahwa.
HTM di Indonesia itu sangat sangat jauh di bawah HTM di luar negeri.
Jadi itu sangat terjangkau oleh anak muda, bisa nonton.
Sebab itu tadi saya bilang akan ada yang nonton lebih dari sekali.
Karena harga tiketnya itu sangat terjangkau.
Ya, itu saya salut kepada bioskop yang bisa memberikan film begini dahsyat 3 jam ya.
Tiketnya sama, tidak berubah.
padahal kalau pihak bioskop mau filmnya tiketnya dinaikkan dua kali lipat pun tidak berubah
Dinaikkan dua kali lipat pun penonton tetap akan banyak.
Tetap tiketnya sama.
Tapi relevan sih ketika isinya anak muda semua yang nonton mungkin ya.
Jadi bahasannya di lini masa jadi berbeda.
Sekarang Avengers karena harganya murah juga mereka bisa nonton.
Jadi yang pemilu-pemilu digeser dulu sebentar begitu ya Mas Yan.
Oke, Mas Yan, terima kasih.
Menurut saya pemilu sudah selesai pada tanggal 18 ya.
Ya, 18 April itu sudah selesai dengan keluarnya quick count itu ya sudah selesai.
aduh dia nggak bisa selesai ya
Pendapat saya pribadi.
Oke baik, kita tahan soal itu.
Mas Yan, terima kasih. Saya dengar Mas Yan yang menjelaskan analisa soal film Avengers ini jadi makin gak sabar nih.
Kayaknya menggebu-gebu sekali begitu.
mas yan wijaya terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami